Terdakwa Putri Candrawati hadir sebagai saksi untuk sidang lanjutan kasus dugaan pembunuhan berencana.
Yang menewaskan Yosua Huta Barat Senin pagi.
Putri bersaksi untuk tiga terdakwa, yakni Ricky Rizal, Richard Eliezer, dan Kuat Ma'ruf.
Dalam persidangan ini, sebuah pengakuan terucap dari Putri terkait peristiwa di rumah Magelang.
Putri mengaku kala itu almarhum Brigadir Yosua dua kali memaksa ingin mengangkat tubuhnya.
De Yosua ingin mengangkat saya dua kali.
Pada saat yang angkat pertama kali, saya bilang sama Dek Yosua.
Jangan, nanti kalau saya sudah kuat nanti saya naik sendiri ke atas.
Lalu Kuat Ma'ruf menegur Yosua karena.
Saya tidak berkenan untuk diangkat.
Lalu kedua kalinya lagi, Dek Yosua mau mengangkat lagi.
Jangan dek, nanti kalau saya sudah kuat, saya naik sendiri ke atas.
Tak hanya itu, Putri juga mengakui bahwa almarhum Yosua dipercaya mengelola keuangan rumah tangga di Jakarta.
Menurut Putri, dua orang yang dipercaya memegang keuangan rumah tangga.
Adalah Yosua Huta Barat dan Ricky Rizal.
Sehingga dua ajudan tersebut mengetahui keuangan untuk operasional Verdi Sambo dan Putri Candrawati.
Kalau para ADC maupun ART di rumah saya.
Tahu kalau Yosua diberikan tanggung jawab untuk pengelolaan keuangan kas operasional.
Apakah hanya terbatas pada Joshua?
Ada Dek Riki juga untuk pengelolaan kas di Magelang.
Hanya dua itu.
Namun majelis hakim kemudian memutuskan menggelar sidang pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua secara tertutup.
Ketika Putri menjelaskan soal dugaan pelecehan seksual.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu, terdakwa Ricky Rizal Wibowo, dan terdakwa Kuat Ma'ruf menyatakan sidang tertutup.